Ya, meskipun pemerintah telah menghimbau agar liburan panjang di rumah saja, namun tampaknya pergerakan masyarakat untuk menghabiskan liburan ini sulit untuk dikendalikan.
Ada potensi penyebaran COVID-19 pun yang sebetulnya cukup mengancam. Lalu seberapa besar ancaman ledakan kasus akibat momen libur panjang sampai dengan akhir pekan ini?
Apa upaya yang dilakukan pemerintah untuk bisa meminimalisir potensi penyebaran?
Mari kita akan bahas pada malam hari ini terkait dengan COVID-19 yang mengintai libur long weekend sampai dengan akhir pekan ini.
Bersama dengan tiga narasumber, saya akan sapa yang pertama adalah Pak Budi Setiadi, Dirjen Perhubungan Darat dari Kemenhub. Selamat malam, Pak Budi.
Selamat malam, Mas.
Baik, ada Ibu Ira Puspadewi, Direktur Utama dari PT ASDP Indonesia Ferry. Ibu Ira, selamat malam Ibu.
Baik, dan ada Pak Pandu Riono, epidemiolog dari FKMUI. Pak Pandu, selamat malam, Pak.
Selamat malam.
Baik, saya akan ke kabar baik Pak Pandu, saya akan langsung ke Pak Budi terlebih dahulu sebelum nanti akan ke Ibu Ira dan juga Pak Pandu.
Pak Budi mungkin butuh penjelasan lebih rinci lagi Pak, mengapa kemudian menghapus untuk aturan rapid test Pak, kecuali yang menuju ke Bali?
Ya, saya kira saya coba saya sampaikan dulu ya. Sebetulnya kita bukan menghapus. Ketentuan itu masih berlaku untuk transportasi darat di bus.
Namun demikian, untuk yang jarak
Jarak pendek katakan dari Karawang ke Bekasi itu kan banyak masyarakat yang pulang pergi setiap hari.
Itu memang tidak kita lakukan pengawasan.
Tapi untuk yang jarak-jarak jauh, termasuk juga di penyeberangan, itu tetap harus menggunakan itu.
Namun demikian yang sangat ketat pengawasannya kita ada untuk yang di Bali.
Nah, untuk yang lain, sebagaimana arahan Pak Menteri Perhubungan, kita hanya melakukan random check.
Random check tidak seperti waktu Lebaran kemarin kan kita menggunakan dengan checkpoint checkpoint.
Kalau masyarakat tidak mempunyai rapid test, kita kembalikan.
Nah, yang sekarang tidak kita lakukan pengecekan dengan checkpoint seperti itu, tapi random check.
Jadi artinya kemarin Pak Menteri Perhubungan sudah mengumpulkan semua para kadishub untuk melakukan pengawasan-pengawasan di beberapa tempat.
Terutama saat perjalanan masyarakat.
Baik untuk kendaraan pribadi, kendaraan bus, atau kemudian kendaraan pariwisata.
Diminta Pak Menteri kita melakukan random check-nya ada di perjalanan, di lokasi wisata, dan juga di penyeberangan.
Jadi artinya kita tidak menghapus.
Itu masih berlaku SE 9.
Di surat edaran saya nomor 11 juga masih berlaku.
Tetapi yang tidak kita berlakukan dan pengawasan tidak ketat adalah yang di jarak jarak pendek.
Yang perjalanan masyarakat itu tiap hari bolak-balik ke situ gitu karena pekerjaan.
Jadi saya mencoba menyampaikan, menjelaskan apa yang tadi disampaikan oleh dari CNN.
Pak Budi, jadi ada random check baik di perjalanan, baik di lokasi wisata dan tidak dihapus untuk yang perjalanan jarak jauh.
Masyarakat yang mungkin akan liburan mungkin ke Bandung kah, ke Surabaya, ke Jawa Tengah.
Ini juga tetap wajib untuk rapid test atau bagaimana, Pak?
Ya, kalau rapid test itu di dalam surat edaran gugus tugas kan masih berlaku untuk perjalanan ya, untuk perjalanan.
Nah, sama juga, saya juga punya surat edaran penjabaran dari surat edaran nomor 9, itu ada surat edaran nomor 11.
Itu juga masih kita berlakukan.
Tetapi yang paling penting bagi kita adalah yang sebagaimana diarahkan Pak Menteri.
Karena memang kita tidak melakukan.
Checkpoint untuk penyekatan, jadi kita harus melakukan random check untuk pengecekan terhadap protokol kesehatan bagi masyarakat yang melakukan perjalanan.
Yang utama adalah pertama kita harus menerapkan 3M.
Menggunakan masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan. Itu harus kita lakukan.
Nah, ini juga harus kita pastikan kan dalam surat edaran saya nomor 11.
Itu juga mengatur bagaimana pihak operator harus mendukung terhadap.
pihak pelaksana katanya

Dari kita, petugas-petugas kami.
Yang ada di terminal.
Dan juga peran serta masyarakat.
Untuk itu semuanya. Karena saya kira kita tahu semuanya.
Kita saat sekarang ini masih dalam masa.
Pandemi COVID-19 sehingga.
Kita harus bekerja sama untuk
Pencegahan itu semuanya. Jadi.
Saya sampaikan bahwa semuanya butuh kerjasama.
Untuk pencegahan. Nah, untuk itulah.
Kita mungkin dalam rangka untuk.
Mengaturan menyangkut masalah.
Saat sekarang ini banyak.
Masyarakat melaksanakan perjalanan.
Ada beberapa.
Kegiatan yang akan kita lakukan, di antaranya.
Adalah rest area kita.
Kemudian random check sebagaimana.
Pak Arahan Pak Menteri sudah kita lakukan kemarin.
Dari mulai beberapa terminal kita lakukan.
Memastikan bahwa di tempat simpul-simpul.
Itu sudah diberlakukan juga.
Protokol kesehatan, kita juga sudah melakukan pengecekan.
Semuanya menyangkut masalah.
Masyarakat menggunakan masker.
Dan lain sebagainya. Saya kira.
Demikian, Mas. Oke, jadi fokusnya.
Dan kemudian random check.
Yang bisa dilakukan di mana saja.
Sesuai dengan arahan dan itu sudah dilakukan.
Random check ini Pak Budi, apakah
Akan continue sampai nanti di akhir pekan?
Selesai liburan atau seperti apa?
Kemudian mekanisme di lapangannya, Pak?
Mekanisme di lapangan sebagaimana.
Yang kemarin Pak Menteri sudah mengumpulkan.
Semua para kadishub. Jadi.
Ini dilakukan tidak hanya.
Di jalan-jalan nasional.
Saja, termasuk juga jalan provinsi.
Jalan kabupaten, termasuk juga.
Ada di lokasi-lokasi pariwisata.
Jadi itu semuanya yang akan diharapkan.
Dengan harapan masyarakat memahami.
Bahwa sekarang ini untuk
Melakukan perjalanan tidak mudah. Makanya kita
Mendorong juga kalau masyarakat.
Tidak perlu untuk melakukan perjalanan.
Ya kita harapkan tidak harus melakukan perjalanan.
Karena memang semua saat kita melakukan.
Perjalanan potensi tertular.
Atau kita menilai orang lain itu sangat besar sekali.
Jadi para petugas juga cukup.
Hati-hati sekarang ini karena kita juga.
Para petugas juga paling potensi untuk terpapar.
dua puluh empat jam tapi kita juga harus dengan
Kehati-hatian. Dan kemarin kita semuanya.
Sudah sepakat akan mendukung apa yang
Menjadi arahan Pak Menteri Perhubungan.
Random check itu akan kita lakukan.
Sampai dengan nanti hari Minggu. Demikianlah.
Oke, baik. Saya akan ke Bu Ira.
Yang ada di lapangan langsung ini.
Dari ASDP, Bu Ira dari ASDP.
Bagaimana Bu untuk meminimalisir
Potensi penyebaran COVID-19.
Paling tidak yang ada di bawah.
Kami yang kami pastikan.
Mengikuti protokol kesehatan yang
Sudah kita sepakati bersama antara
Selalu yang menjadi
Challenge terutama di awal-awal adalah.
Pengguna jasa. Jadi kalau dari kami.
Disinfektasi yang periodik.
Pengecekan suhu, kemudian.
Physical distancing itu berlaku.
Tapi pengguna jasa penyeberangan ini kan.
Jadi kami yang harus kami ketatkan adalah.
Petugas kami lebih ketat lagi untuk.
Mengedukasi dan persuasi agar orang.
Mematuhi protokol kesehatan di level.
Individu. Tetapi berita baiknya adalah.
Kami kalau membandingkan di awal-awal.
Pandemi ini terjadi hingga kemarin.
Misalnya saya tadi.
Saya ada di kapal, saya melihat perilaku pengguna jasa sudah jauh lebih baik dari awal-awal.
Misalnya kalaupun misalnya mereka membuka maskernya lupa pasang setelah makan atau minum misalnya.
Jadi saya kira kami melihatnya kebijakan pemerintah ini adalah mencoba mencari titik optimum.
Antara bagaimana protokol COVID dijalankan, kemudian ekonomi juga bisa berjalan.
Dari sisi kami yang kami lihat pengguna jasa sudah menjadi lebih baik perilakunya.
Baik, Bu Ira, ASDP juga ikut untuk tidak mewajibkan rapid test sebagai syarat penyeberangan, Bu?
Ya, kami kan operator, pasti akan mengikuti apa yang sudah ditetapkan oleh regulator.
Oke, jadi tetap pengawasan 3M dan memang sebagai regulator.
Juga tidak mengikuti atau tidak melakukan rapid test.
Artinya di ASDP sendiri apakah ada pengurangan kapasitas penumpang dibatasi misalnya?
Satu kapal kah atau seberapa kali jalan ini hanya berapa orang yang diperbolehkan itu bagaimana Bu Ira?
Dan satu hal mengenai rapid test yang mengecek itu adalah gugus tugas. Jadi
Kami akan melaksanakan apa yang sudah diputuskan oleh gugus tugas.
Oke, pengurangan itu artinya diberlakukan di semua ini ya Bu, di semua penyeberangan ya?
Oke, dan sejauh ini pantauan Anda, apakah ada peningkatan yang cukup tinggi di beberapa tempat pelabuhan atau penyeberangan di masa libur panjang ini?
Apakah sudah mulai ada peningkatan?
Sampai hari ini, dari tadi pagi, kami belum melihat.

Saya jeda dulu Pak Budi, Bu Ira dan juga Pak Pandu.
Nanti saya akan ke Pak Pandu untuk menurut Pak Pandu apakah cukup pengawasan 3M dan juga random check yang dilakukan?
Paling tidak oleh Kementerian Perhubungan dalam untuk bisa meminimalkan.
Minimalisir penyebaran COVID-19 di pergerakan masyarakat sepanjang libur panjang sampai akhir pekan nanti.
Kita akan bahas usai jeda berikut ini, tetap bersama kami.
Baik, saya akan langsung ke Pak Pandu Riono.
Pak Pandu tadi sudah menyimak ya dari Pak Budi, Kemenhub, dan juga Bu Ira dari Direktur Utama PT ASDP Indonesia Ferry.
Menurut Anda Pak Pandu, ini kita bicara soal mengantisipasi, meminimalisir upaya-upaya untuk penyebaran COVID-19 sepanjang libur yang cukup panjang ini sampai akhir pekan.
Kemudian kalau dengan memaksimalkan pengawasan 3M, kemudian random check, atau ada hal-hal apa lagi yang sebaiknya dilakukan untuk bisa memaksimalkan mencegah penyebaran COVID-19, Pak?
Ya, sebenarnya dengan melakukan protokol 3M sudah cukup memadai, ya kan?
Jadi tidak perlu rapid test sebenarnya, karena rapid test itu, kalau rapid test antibody kan pada umumnya terlambat kalau untuk mendeteksi orang dengan.

dengan positif dengan ada membawa corona

Karena orang bisa menjaga jarak dengan demikian.
Jadi supaya dalam perjalanan itu kalau di tempat public transportation itu transportasi umum, ya sebaiknya tidak banyak bicara juga.
Walaupun suasananya kan biasanya di ruang tertutup seperti di bus atau di tempat lainnya.
Jadi menurut saya 3M sudah cukup memadai tanpa harus memaksakan adanya rapid test antibody.
Oke, titik-titik mana saja Pak Pandu kalau kita bicara soal kerumunan atau pergerakan masyarakat yang ini perlu menjadi perhatian khusus?
Baik pemerintah atau mungkin Kementerian Perhubungan atau pihak pihak terkait.
Agar bisa memaksimalkan tidak terjadi penyebaran COVID-19 gitu.
Atau potensi penyebaran, Pak?
Iya, biasanya kan kerumunan itu terjadi di daerah di terminal gitu kan.
Terminal. Biasanya mereka juga nunggu atau mengantri untuk perjalanan berikutnya.
Mereka biasanya berkerumun di kafe atau di kantin.
Yang menurut saya juga perlu diawasi juga, bukan hanya di tempat transportasi publik.
Jadi area yang masih
Menjadi kekuasaan dari teman-teman di Dinas Perhubungan ini atau Departemen Perhubungan ini penting.
Karena terminal kan mereka bisa mengatur karena biasanya kerumunan cukup banyak kalau dalam perjalanan liburan ini.
Karena ada antrian.
Kalau semuanya bisa dicegah, tentu kita bisa lebih optimal untuk menekan risiko penularan.
Tapi Pak, kalau kemudian tidak lagi diwajibkan.
karena sudah ada rapid test ya dengan berbagai alasan
Tadi juga Pak Pandu sudah sampaikan soal itu.
Tidakkah ini kemudian bisa ini Pak menimbulkan kekhawatiran supaya nanti bisa terjadi penyebaran atau agak agak dilonggarkan aturannya?
Bagaimana Pak Pandu melihat itu, Pak?
Ya, sebenarnya dengan rapid test juga lebih berbahaya.
Karena kan kalau oh non reaktif, padahal mereka membawa virus.
Karena kan sebaiknya dengan tes PCR ya, atau dengan tes antigen.
Sekarang sudah ada tes antigen.
Lebih cepat untuk mendeteksi orang membawa virus.
Kalau non reaktif tuh biasanya walaupun non reaktif sering kali mereka positif membawa virus.
Malah menimbulkan ketidakwaspadaan.
Dengan hanya 3M saja, itu kalau benar-benar diterapkan dengan baik.
Itu risiko penularannya juga sangat efektif dibandingkan juga diwajibkan memakai rapid test.
Kadang-kadang rapid test itu malah sering jadi tidak waspada.
Karena merasa negatif, mereka tidak, ah saya negatif kok, saya tidak mau pakai masker gitu.
Jadi sering kali ada persepsi yang salah di antara baik petugas maupun orang yang sudah di rapid.
Soal random check, Pak Pandu, Anda ada tanggapan soal itu?
Ya, random check sih boleh-boleh aja.
Tapi kan itu kan hanya untuk monitoring ya.
Menurut saya tidak dilakukan juga tidak apa-apa sebenarnya.
Malah lebih lancar kan perjalanan.
Dan perjalanan kan kalau ada random check kan membuat perjalanan tertunda.
Ada kerumunan dan sebagainya. Menurut saya sih tidak perlu dilakukan random check. Oke.
Baik, saya ke Pak Budi lagi.
Pak Budi, untuk di terminal seperti tadi Pak Pandu katakan ya.
Titik-titik yang kemudian bisa menjadi kerumunan, tempat orang menunggu.
Atau mungkin di rest area.
Nah, ini seperti apa Pak pantauannya agar tidak terjadi kerumunan di masyarakat?
Di para pemudik misalnya atau mereka yang mengambil libur panjang ini, Pak Budi?
Ya, kalau di terminal saya katakan tadi, di situ kan ada aturan yang SOP yang sudah kita buat.
Yang kita berlakukan untuk para petugasnya.
Yang kita berlakukan juga untuk masyarakat pengunjungnya.
Yang kita buat juga SOP untuk pengaturan menyangkut masalah prasarana di sana.
Dan juga menyangkut masalah sistem.
Misal ada beberapa tempat duduk ya tetap kita mungkin harus ada jarak.
Karena kita harus kan menjaga jarak.
Jadi tidak semua tempat duduk bisa digunakan.
Kemudian untuk aspek sistem, seperti yang sudah dilakukan oleh ASDP.
Itu sekarang tidak harus masyarakat membeli tiket langsung.
Jadi mengurangi adanya sentuhan antara pihak masyarakat dengan pihak petugas.
Di sana sudah kita siapkan aplikasi Verigi.
Jadi masyarakat bisa menggunakan on journey langsung beli tiket dengan menggunakan aplikasi Ferizy.
Kemudian berikutnya juga, semua simpul transportasi darat, terutama terminal.
Itu sudah kita tetapkan sebagai daerah wajib menggunakan masker.
Ya, wajib menggunakan masker.
Bahkan untuk petugas-petugas yang di terminal, itu setiap saat kalau sudah habis masa berlakunya,
Kita lakukan rapid test secara berkala terus menerus.
Karena petugas-petugas kami juga paling rawan juga terkena COVID-19.
Jadi kami juga harus mengawasi langsung, apalagi Pak Menteri selalu menekankan kepada kita.
Supaya kita harus memperhatikan.
Dan memberikan motivasi kepada para petugas kita yang ada pada ujung tombak berhadapan langsung dengan pihak masyarakat.
Dalam rangka peningkatan pelayanan kepada masyarakat.
Untuk pembatasan mungkin penumpang di bus atau di transportasi darat lainnya.
Pak Budi, bagaimana ini sepanjang masa liburan panjang ini, Pak?
Ya, saya katakan tadi bahwa surat edaran kita nomor 11 tahun 2020 itu masih kita berlakukan.
Jadi artinya memang harus ada tempat duduk yang kosong, baik yang saya katakan tadi di rest area, di bus,
Maupun juga di tempat tempat duduk yang ada di terminal.
Dan ini kita harapkan kerjasama semua pihak.
Artinya masyarakat juga harus disiplin terhadap aturan yang kita buat.
Karena saya kira semua kita juga tahu semuanya kok. Sekarang ini dalam rangka pencegahan COVID.
jadi semuanya harus pas padat semuanya harus menjaga juga
menjaga diri sendiri juga menjaga masyarakat
Menjaga diri sendiri juga menjaga masyarakat yang lain.
Oke, baik. Pak Budi, sudah ada informasi, Pak?
Terkait dengan penambahan jumlah penumpang atau yang ada di terminal atau ada di stasiun misalnya?
Seberapa besar penambahan ini sudah terjadi?
Apakah sudah mulai hari ini atau sampai dengan besok atau bagaimana Pak?
Ya, kalau penambahan saya katakan dari prediksi dulu ya.
Kalau prediksi memang puncak arus mudik hari ini dengan besok.
Dan kemudian yang baru saya lakukan counting ada di ASDP tadi.
Memang dari pagi, dari siang sampai dengan sore tadi, setelah maghrib,
Saya mengamati pergerakan yang paling banyak itu lebih ke kendaraan-kendaraan logistik, angkutan truk.
Tapi roda 4 atau pergerakan kendaraan penumpang itu belum banyak.
Nah, biasanya kalau penumpang itu pola pola yang lama itu mendekati katakan tengah malam atau sampai menjelang subuh itu nanti baru mulai meningkat.
nah untuk yang di jalan tol saya mengamati pergerakan kendaraan logistik

nah untuk yang di jalan tol

Namun ini saya masih dalam perjalanan untuk melihat bagaimana kecenderungan pola perjalanan masyarakat untuk saat ini.
Apakah prediksi kita sudah bisa dilakukan penghitungan.
Karena biasanya kita kan untuk yang jalan tol itu ada 3 shift.
Biasanya kita mungkin akan melakukan traffic counting di akhir itu baru kita akan lihat biasanya jam 6 pagi.
Tapi saya kira dari hasil yang saya dapatkan laporan di lapangan para petugas kita.
Untuk peningkatan sudah kelihatan, tapi memang belum begitu banyak sekali.
Peningkatan sudah kelihatan, saya ke Bu Ira.
Bu Ira, tadi Pak Budi juga katakan ini khusus di Bali ya, menyeberang ke Bali tetap menggunakan rapid test sebagai syarat.
Apakah artinya di pelabuhan atau di titik penyeberangan menuju ke Bali ini juga sudah mulai dipantau lebih khusus lagi jumlah kenaikan penumpang?
Atau protokol kesehatan khusus yang diberlakukan di sana bagaimana, Bu?
Yang kami pastikan.
Setiap menjelang libur panjang seperti ini.
Kami punya tim posko.
yang bekerja sama dan koordinasi dengan regulator termasuk Kemenhub tentu saja dan gugus tugas.
Jadi kalau monitoringnya sama, cuma diperketat.
Nah, satu hal yang mungkin berbeda dan akan sangat membantu adalah kami sejak bulan Mei kemarin di Merak, Bakauheni maupun Ketapang, Gilimanuk.
Nah, di dua tempat ini atau dua lintasan ini adalah yang tertinggi.
Kami sudah berlakukan tidak bisa lagi beli tiket di pelabuhan.
Dan terkait dengan COVID ini menjadi makin relevan karena orang harus beli melalui aplikasi atau website.
Ferizy.com namanya, sehingga kita juga menghindarkan kerumunan yang membahayakan dalam konteks COVID ini.

Kalau boleh kami titip menghimbau.
Jika ada masyarakat yang menyeberang dan mungkin belum tahu.
Maka tiket ini bisa dipesan minus 60 hari sebelum keberangkatan.
Oke, baik. Baik Bu Ira, saya ke Pak Pandu lagi.
Pak Pandu, kita pernah kecolongan mungkin ya, quote unquote begitu, kecolongan di libur panjang bulan Agustus yang lalu.
Ketika itu kemudian ada kenaikan jumlah kasus COVID-19.
Dari situ Pak Pandu, apa yang bisa dipelajari agar sampai akhir pekan nanti
Tidak terjadi hal yang dikhawatirkan tadi, Pak.
Ya, jadi yang menarik dari pola pandemi di Indonesia itu sangat dipengaruhi oleh mobilitas penduduk.
Dan biasanya mobilitas penduduk yang masif.
Pada masif itu misalnya kita amati sejak menjelang PSBB itu.
PSBB sudah banyak yang pulang kampung.
Terus kemudian waktu menjelang Idul Fitri.
Banyak yang mudik.
Itu ternyata terjadi peningkatan baik dari tujuan mudik maupun daerah asal.
Dan yang paling terlihat drastis itu pada dua kali liburan panjang bulan lalu.
Itu terjadi peningkatannya bukan hanya di daerah Jakarta atau daerah Jawa Barat.
Tapi di hampir di 9 provinsi yang termasuk Bali.
Dan bahkan sampai sekarang kita masih melihat penularannya tinggi.
Sampai kematiannya juga termasuk tinggi.
Ini menurut saya memang pola pandemi di Indonesia itu sangat sensitif dengan mobilitas penduduk.
Jadi dengan demikian kan kalau liburan panjang mulai besok gitu ya.
Sampai 5 hari mendatang.
Kita harus betul-betul.
Sebenarnya kalau saya sebaiknya tidak ada cuti panjang lagi lah.
Cuti panjang itu malah membuat masyarakat bepergian.
Dan bepergian itu sering kali masyarakat abai kalau dalam liburan itu.
Abai untuk melakukan protokol atau perilaku 3M.
Tetapi kalau sekarang sih sedang sebagai masyarakat dan petugas.
Baik pelaku bisnis transportasi maupun pelaku bisnis hotel.
Dan tempat-tempat wisata lain.
Itu sekarang relatif lebih siap.
Karena pengalaman 2 minggu yang lalu.
Mudah-mudahan kita tidak terjadi peningkatan seperti dua kali liburan panjang yang lalu.
Walaupun terjadi peningkatan, tetap terjadi.
Ya, meskipun akhirnya pemerintah tetap memutuskan ada cuti bersama.
Sehingga pergerakan masyarakat sulit sekali untuk dikendalikan.
Walau sudah ada imbauan lebih baik di rumah saja.
Tadi dari regulator katakanlah dari Ibu Ira.
Dari ASDP, Pak Budi, Kemenhub.
Juga sudah menyiapkan beragam upaya untuk bisa meminimalisir penyebaran COVID-19, Pak.
Di daerah-daerah juga sudah mulai membuat aturan.
Nah, bagaimana Anda melihat soal aturan di daerah ini, Pak?
Yang menjadi sering kali menjadi lokasi berwisata dari masyarakat.
Dan seberapa besar sebetulnya ancaman libur panjang ini terhadap penambahan kasus COVID-19?
Agar masyarakat kita juga semakin sadar akan bahaya ini.
Kita akan bahas di segmen terakhir dialog.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Kita kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya masih bersama dengan Pak Pandu Riono.
Ada Pak Budi Setiadi yang juga masih bekerja memantau arus masyarakat di libur panjang ini.
Dan juga ada Ibu Ira juga yang standby.
Saya ke Pak Pandu dulu.
Pak Pandu, jadi mungkin bisa digambarkan juga kepada kami Pak Pandu.
Dan juga kepada masyarakat.
Seberapa besar ancaman yang mengintai masyarakat di mudik ataupun di libur panjang ini?
Apalagi kalau tidak menerapkan soal tadi itu, protokol kesehatan.
Ya, jadi kita kan sekarang eranya ini masih dari era pandemi yang masih kurvanya naik terus.
Jadi artinya memang masih banyak orang yang potensial menularkan pada orang lain.
Dan menjadi masalah adalah kan karena COVID ini berbahayanya orang yang menularkan itu tidak bergejala.
Bahkan orang yang menularkan itu tidak tahu bahwa dia itu terinfeksi karena tidak dites dengan PCR misalnya.
Dan ini yang menurut saya kenapa sekarang tuh seharusnya setiap orang itu wajib untuk memakai masker.
Karena dengan demikian kita mengurangi risiko terkena atau menularkan pada orang lain.
Nah, ini yang menurut saya menjadi syarat minimal adalah.
Menggunakan masker di mana pun aktivitas, baik di luar gedung, apalagi di dalam gedung.
Yang di mana ruangannya biasanya lebih tertutup dengan air conditioning yang sirkulasinya terbatas.
Kalau ada tamu atau ada orang-orang lain yang di dine in itu risikonya lebih tinggi dibandingkan di luar gedung.
Kalau nyebrang itu kan sering kali juga kalau pakai kapal yang besar kan bisa lebih.
Banyak sirkulasi gitu kan.
Kalau kapalnya tidak terlalu besar itu biasanya lebih tertutup dan lebih baik sirkulasinya dibuka saja.
Kalau di laut kan nggak apa-apa itu, tidak perlu pakai air pendingin, apa tidak perlu pendingin.
Yang penting sebenarnya kuncinya sirkulasi.
Karena dengan sirkulasi itu walaupun ada virus yang membawa atau sempat beredar itu sempat langsung hilang gitu.
Yang penting memang dalam situasi seperti ini adalah.
Waspada, dengan waspada itu kan bukan hanya pakai masker, tapi juga sering cuci tangan dan juga berusaha menjaga jarak.
Jadi relatif lebih aman.
Tapi kan sering kali orang pakai masker nggak sabar gitu, tiba-tiba diselorotkan atau sering kali masih terbuka atau malah diturunkan gitu.
Kemudian ya abai gitu.
Dan KB ini kadang-kadang yang menjadi risikonya menjadi meningkat.
Kalau mau ya konsisten dengan memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan, itu yang penting.
Baik, Pak Pandu, Anda optimis Pak Pandu bahwa tidak lagi kita mengulang apa yang pernah terjadi di beberapa bulan yang lalu.
Ketika ada libur panjang justru ada ledakan kasus.
Nah, yang saat ini bagaimana Pak prediksi ataupun yang Anda lihat?
Ya, tetap ada peningkatan, ya kan.
Tapi mudah-mudahan tidak setinggi yang lalu.
Kalau sampai setinggi yang lalu, waduh itu kasihan.
Jadi kalau nanti dilakukan pengetatan lagi kan biasanya disangkanya pengetatan itu yang mematikan ekonomi.
Padahal hanya sementara saja untuk menekan penularan.
Kita belajarlah dari pengalaman itu, kita tidak mau lagi ada pengetatan dalam.
Dalam era pandemi ini supaya bisa masuk pelonggaran berikutnya.
Dan ini juga menguntungkan bagi teman-teman pelaku bisnis karena selama ini kan mereka sangat prihatin.
Cost-nya besar sama saja.
Tapi pemasukannya sangat terbatas.
Kadang-kadang apakah impas atau tidak itu menjadi masalah.
Jangan sampai ada yang merasa dirugikan dalam hal ini.
Pak Pandu, untuk pemerintah Anda ada yang ingin Anda sampaikan terkait dengan upaya-upaya agar bisa meminimalisir penularan harus bagaimana lagi?
Dan apa yang perlu ditekankan lagi?
Ini juga ada Pak Budi, ada Ibu Ira, bagaimana menurut Anda, Pak?
Jadi kalau petugas lapangan itu mungkin harus diberikan.
Reward lah ya.
Karena mereka yang bekerja sehari-hari, bekerja di lapangan dengan ini sering kali kita tidak cukup memberikan apresiasi.
Kemudian kepada pelaku-pelaku bisnis yang sudah menerapkan protokol 3M, berusaha itu diberikan juga motivasi, stimulus.
Apakah pengurangan pajak atau pengurangan bunga cicilan gitu.
Karena dengan memotivasi.
Itu akan lebih berdampak besar supaya setiap elemen di masyarakat itu patuh, bukan memberikan hukuman.
Seringkali pemerintah itu membuat regulasi lebih banyak memberikan hukuman dibandingkan memberikan stimulus-stimulus yang untuk orang patuh terhadap protokol kesehatan ini.
Sebelum ke Pak Budi, nanti terakhir saya ke Bu Ira.
Ibu Ira, aturan sudah dibuat tapi sering kali kemudian di lapangan ini kan.
Pelaksanaannya banyak kemudian masyarakat yang ya mungkin sesekali kurang patuh ya.
Nah, ini perlu pengawasan yang sangat ketat.
Bagaimana Bu, paling tidak sebagai regulator di ASDP seperti apa?
Meminimalisir dan juga memaksimalkan aturan yang sudah dibuat?
Baik, kami operator ya, kalau regulatornya Pak Budi ini.
Kami mengutip dari Pak Pandu tadi, kuncinya saya kira konsistensi.
Baik operator maupun yang kami mohon juga adalah partisipasi masyarakat.
Setiap program di mana ada social engineering, perubahan perilaku, yang paling berat adalah di level masyarakatnya.
Artinya karena mencakup masif, jumlahnya besar dan level paparan sosial, tingkat pendidikannya juga berbeda, itu yang challenging.
Maka dari kami yang kita pastikan adalah konsisten untuk mengingatkan kepada.
Pengguna jasa. Dan kalau terkait tadi Mas pertanyaan apakah ini mengkhawatirkan nggak nih liburan ini?
Saya tidak punya statistiknya, tapi kalau dari yang kita amati dari perilaku konsumen yang ada sekarang di kapal, di pelabuhan kami, jauh lebih baik dibandingkan misalnya satu bulan lalu. Artinya sudah.
Sudah mulai belajar dari yang lalu dan sudah diharapkan bisa lebih disiplin ya Bu Ira terhadap para pengguna jasa.
Oke, baik, saya terakhir ke Pak Budi.
Pak Budi, bagaimana melihat ini ke depan masih cukup panjang, beberapa hari ke depan tentu segala upaya akan dilakukan untuk bisa meminimalisir.
Dan apa imbauan Anda, Pak Budi, terhadap masyarakat yang juga bepergian atau mungkin yang memilih untuk lebih baik di rumah saja?
Ya, saya kira saya kembali kepada apa yang pernah saya sampaikan sebelumnya.
Yang pertama memang saya menghimbau, seperti yang disampaikan Pak Pandu dan Bu Ira tadi,
Saya menghimbau dari sisi regulator, karena memang masa pandemi ini semuanya kita juga harus menjaga diri dan termasuk juga masyarakat yang lain.
Jadi artinya saya menghimbau supaya kalau masyarakat tidak perlu melakukan perjalanan, ya saya kira tidak usah, lebih baik di rumah saja.
Namun demikian bila melakukan perjalanan, kami masih mempunyai surat edaran, masih mempunyai aturan bahwa ketentuan apa yang menjadi ketentuan persyaratan SOP untuk perjalanan itu masih berlaku semuanya.
Jadi kalaupun mungkin menyangkut masalah harus rapid test.
Kemudian perjalanan juga mungkin harus menerapkan 3M, itu harus kita lakukan.
Dan saya meyakinkan apa yang menjadi arahan Pak Menteri Perhubungan dengan 3M, dengan melakukan pengecekan-pengecekan secara random check itu adalah untuk meyakinkan bahwa apa yang ada dalam surat edaran kita dijalankan semuanya oleh masyarakat.
Nah, memang ada kekhususan, kalau perjalanan itu memang selalu dilakukan masyarakat untuk jarak pendek, yang saya katakan dari Bekasi Kerawang seperti tahun lalu juga demikian.
Dan masyarakat banyak kerja.
Saya kira kita saat sekarang ini tidak ada melakukan pengecekan pengecekan secara membuat semacam posko posko untuk itu tidak ada.
Makanya random check itu yang harus kita lakukan untuk memastikan bahwa masyarakat sesuai dengan protokol kesehatan.
Rapid test juga diberlakukan, kalau perjalanan memang cukup jauh juga harus dilakukan semuanya.
Dan kemudian 3M juga harus dilakukan. Kita yakinkan semuanya.
Dan random check itu kuncinya, dan Pak Menteri kemarin sudah menyampaikan semua kepada para kadishub seluruh Indonesia. Demikian, Mas.
Oke, baik Pak Budi terakhir.
Ini tampaknya sedang juga memantau bagaimana pergerakan masyarakat, lalu lintas dan sebagainya di lapangan.
Apa informasi terbaru Pak Budi mungkin bisa dibagikan kepada kami saat ini?
Ya, kalau saat ini saya lihat perjalanan yang cukup banyak untuk penyeberangan dari Jawa ke Bakauheni itu ada untuk logistik.
Ya, saya kira wajar logistik karena memang mungkin mau libur beberapa hari.
Jadi mereka mengejar waktu, mengejar target untuk bisa bongkar besok atau lusa di 7.
Masing-masing dari mulai Palembang, Jambi, Padang, dan juga Medan.
Nah, kemudian untuk yang perjalanan menggunakan kendaraan-kendaraan pribadi, kalau penyeberangan ke Merak tadi belum nampak kenaikan secara signifikan.
Namun saya prediksi mulai nanti malam dan juga menjelang pagi sampai dengan besok itu ada peningkatannya.
Kemudian untuk yang di jalan tol, sesuai dengan hasil laporan yang disampaikan tadi juga oleh beberapa anggota kami yang ada di jalan tol.
Kalau untuk kepadatan sudah kelihatan, namun demikian juga belum terlampau banyak.
Yang saya juga memprediksi bahwa nanti malam sampai dengan besok itulah puncak perjalanan masyarakat yang akan melakukan perjalanan.
Nah, untuk itu semuanya saya menghimbau kepada masyarakat, kalau juga terpaksa melakukan perjalanan, mohon tetap terapkan 3M, di rest area juga harus hati-hati, jaga jarak, jangan buka masker.
Kalaupun mungkin makan harus buka masker, barangkali mungkin lebih baik dalam ikatan keluarga.
Jangan mungkin bergabung dengan masyarakat yang lain, memang harus kita jaga jarak, itulah kuncinya.
Baik, mudah-mudahan masyarakat bisa disiplin untuk bisa menerapkan protokol kesehatan dan tidak terjadi apa yang kita khawatirkan.
Selamat bertugas Pak Budi, Ibu Ira, terima kasih banyak sudah bergabung bersama dengan kami.
Pak Pandu juga terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini. Terima kasih banyak.